Pemerintah Provinsi Jawa Tengah kembali membuka peluang investasi di kala pandemi mulai terkendali.
Peluang investasi ditawarkan di berbagai sektor.
Mulai dari sektor pariwisata, perikanan, pertanian, perkebunan, hingga infrastruktur dan manufaktur serta energi.
Kembali digelar pemerintah Provinsi Jawa Tengah pada 10 dan 11 November 2020.
Ajang menggait investor ini dibuka lagi oleh pemerintah Provinsi Jawa Tengah.
Karena melihat kondisi masa pandemi sudah mulai terkendali.
Lewat CJIBF kali ini, pemerintah Provinsi Jawa Tengah membuka 60 sektor peluang investasi.
Mulai dari sektor pariwisata,
Pertanian, perkebunan, infrastruktur, manufaktur, sampai energi.
Kondisi politik dan sosial yang aman dan terkendali menjadi salah satu keunggulan.
Yang ditonjolkan pemerintah Provinsi Jawa Tengah dalam menarik investor.
Tak terkecuali kepengurusan izin usaha yang disederhanakan dan tidak menyulitkan investor.
Dalam ajang CJIBF ini,
Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo yang terjun langsung memberikan paparan kepada para investor.
Dan berhasil menggaet investasi senilai 6 triliun dari 26 investor.
Sedangkan di luar ajang CJIBF,
Telah terregistrasi 20 investor yang berminat masuk ke Jawa Tengah.
Pertanyaan-pertanyaan dari para investor tadi kan muncul.
Ternyata kemudahan itu yang dibutuhkan.
Ternyata stabilitas sosial politik penting, aman itu penting ternyata.
Itu disampaikan oleh mereka.
Kalau itu bisa diberikan maka baik.
Yang sekarang masih jadi persoalan adalah ya terkait dengan izin yang sulit.
Ada pungli, terus kemudian orang bercerita lagi.
Beberapa regulasi yang sudah dicabut kok masih berjalan di beberapa tempat.
Ini tugas saya untuk membersihkan itu.
Contohnya tadi HO lah.
Interordonansi seperti izin lingkungan di sekitar kiri kanan kan sudah tidak ada.
Ini butuh sosialisasi kepada publik agar bisa tahu bahwa regulasi sudah berubah.
Selain sejumlah sektor investasi.
Pemerintah Provinsi Jawa Tengah juga menawarkan ketersediaan kawasan industri.
Yang memiliki nilai lokasi strategis sebagai jalur transportasi bisnis.
Kawasan tersebut adalah kawasan ekonomi khusus Kendal.
Kawasan Industri Terpadu Batang.
Dan kawasan industri Sejago.